Ada yang mau jadi pahlawan rupanya.
Cepat.
Sudah susah dibikin susah lagi.
Ada yang berani melawan aku?
Aku harus pergi melihat keadaan rakyatku.
Setelah aku pergi nanti, katakan pada Ramapati tentang berita ini.
Dan siapkan seluruh prajurit untuk meningkatkan kesiagaan.
Izinkan aku ikut bersamamu, Beli.
Putra mahkota kerajaan penguasa.
Negeri ini.
Penguasa negeri ini.
Kalau begitu kau mesti hadapi aku dulu.
Besar juga nyalimu.
Baik, kita bertarung.
Kalau kau kalah,
Aku akan mengutukmu.
Aku terima tantanganmu.
Dan tanah Dwipa.
Sang Maha Agung yang Kuasa, jika semua ini telah menjadi kehendakmu, maka selayaknya lah aku bersyukur dan memuji kebesaranmu.
Putri Jeneng Ayu, Nyicang Cening.
Tolong! Tolong, Tiang!
Tiang tidak bermaksud menakuti kamu.
Sepertinya selendang itu sangat berarti sekali buat kamu.
selendang itu adalah perubahan
peninggalan ibu tiang
Bisa menghibur dia.
Kalau Tuan Putri mau, Tiang bisa mengambilkan selendang itu untuk Tuan Putri.
Kamu mau mengambilkan selendang tiang?
Asalkan.
Tuan Putri mau berjanji.
Untuk menjadi teman tiang.
Janji mau jadi teman kamu.
Asal kamu mau membantu tiang ambilkan selendang tiang.
Ini selendang kamu.
Betapa buruknya rupaku ini.
Sehingga tidak ada satu orang pun yang mau berteman denganku.
Rembulan, siapakah wanita itu?
Kenapa dia begitu mempesona hatiku?
Dan kenapa aku ingin sekali dekat dan berteman dengannya.
Nama tiang Oke.
Orang seburuk kau mengaku teman adikku.
3 hari yang lalu dia berjanji untuk menjadi temanku.
Kemari cepat, Larasati.
Ada pemuda yang mengaku adalah temanmu.
Apa kabar Putri?
Ada pemuda yang katanya mengaku teman Larasati.
Kalau begitu.
Siapakah gerangan temanmu ini?
Tiang tidak kenal, Aji.
tiang tiang tidak kenal haji
Anak muda, di manakah engkau mengenal putri kesayangan?
Hamba mengenalnya 3
hanya tiga hari yang lalu baginda
Sewaktu mengambilkan selendangnya yang jatuh ke dalam telaga.

Kamu sudah berbohong kepada Aji.
kamu sudah berbohong kepada haji
mari kita selesaikan masalah ini

Seburuk apa pun rupanya.
Tapi dia telah menolongmu.
tapi dia telah menolongmu
Tiang janji mau jadi teman kamu.
Asal kamu mau membantu dia.
Ambilkan selendang tiang. Janji. Maaf, Aji.
Raja, menurut Tiang, pemuda buruk rupa ini bisa kita
Saya jadikan pengawal pribadi untuk Larasati.
Menemani Larasati ke mana pun Larasati pergi. Kiana.
Benar, Baginda. Titiang setuju itu. Mohon maaf.
Biang, Aji. Tetapi bagi Tiang, sahabat adalah sahabat. Tiang tidak mau jika sahabat
Tiang dijadikan pengawal buat Tiang. Kamu benar, Laras.
Sati, maukah engkau
Tinggal di sini.
Maaf Baginda Raja.
Tentu saja hamba bersedia.
Hamba datang menghadap Ratu.
Sudah berapa lama kamu tidak mandi?
Ampun, Baginda Ratu.
Hamba akan segera mandi.
Sebagai penghuni istana, kamu harus bersih dan harum.
Baik, Baginda. Hamba akan segera mandi.

begitulah tentu saja hamba bersedia berfungsi